Mama tuh gak sakit kok.
Atau enggak Mama keluar dari rumah ini.
Atau sekalian aja Mama terjun.
Itu tugas Mas Ardi sebagai ayah.
Sekarang kamu cerita ke pak kepala sekolah.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Bukannya kamu lagi sakit?
Apa pernah papa ngajarin kamu bohong?
Sekarang jujur aja.
Kamu harus berani.
Cerita ke pak kepala sekolah.
Coba ceritakan semua.
apa yang terjadi
Apa-apa kan?
Gini, Pak.
Saya cuma pura-pura sakit perut aja.
Saya makan jajanannya Intan, Pak.
Tapi jangan diulang.
Udah sayang ya.
Kamu gak usah takut.
Gak usah malu.
Ada Oma di sini.
Iya, Bu Guru.
Ibu diperintahkan oleh Bapak Kepala Sekolah.
Kalau kamu nggak sakit.
Kamu wajib masuk sekolah.
Gak usah nangis.
Belajar yang pinter ya.
Kalau Tiara sudah mengatakan.
Yang sebenarnya sama kepala sekolah.
Intan tidak jadi dikeluarkan.
Dia masih bisa sekolah di sini.
Aku udah bikin kecewa tante.
Karena yang masukin ke sekolah ini.
Aku udah melanggar.
Kamu gak dikeluarin dari sekolah ini.
Kamu masih tetap bisa bersekolah di sini.

Sekarang hapus air matanya.
Terus kita berangkat ke kelas.
Ya sayang ya. Ya. Ya.
Allah Maha Pemaaf. Masa kita umatnya nggak maafin orang lain?
Ih, soalnya banget sih ini anak. Pakai nasihatin segala.
Kalau gitu Intan, ayo kita masuk kelas.
Ayo Tiara, kamu juga masuk ya.
Makasih ya, Bu, saya titip dulu mereka. Iya.
Mari Bu, saya mengajar dulu ya.
Intan, kamu sekolah lagi?
Syukur deh, aku juga ikut senang.
Iya, aku juga.
Makasih ya, Monik. Makasih ya, teman-teman.
Kamu jualan gak sih? Soalnya kita lapar.
Tenang aja, aku bawa kok.
Ini dijamin enak, terus dijamin bersih banget.
Dan gak bakalan bikin sakit perut.
Tadi Mas Adi langsung ke kantor.
Iya, katanya banyak kerjaan.
Maya boleh minta tolong nggak?
Mama jangan terlalu manjain Tiara ya.
Apalagi mudah percaya sama perkataan dia.
Ya biasalah, namanya juga anak-anak.
Suka bohong, padahal cuma cari perhatian aja.
Gak usah ngajarin mama cara mendidik anak.
Kalau Kiara itu melakukan seperti itu, berarti dia butuh perhatian dari kita semua.
Terutama dari papanya.
Yang lebih peduli dengan anak itu.
Mama kelihatan gak suka banget sama Intan.
Gimana nanti kalau akhirnya dia tahu Intan itu adiknya Tiara?
Apa yang harus aku lakukan untuk melindungi Intan?
Kamu belum ya?
Intan, aku kangen deh jajanan kamu.
Semoga kamu jualan terus ya, Intan.
Tiara, kuenya Intan enak loh.
Gak ada yang sakit perut tuh.
Kamu kenapa sih suka bohong?
Ih, apaan sih? Siapa juga yang bohong?
Kalau kamu mau makan jajanan si Intan ya udah sana.
Gak usah ganggu orang kek.
Ih, kenapa sih semua orang tuh suka banget muji-muji Sintan?
Bahkan Tante Maya sama Papa juga ikut belain dia.
Waalaikumsalam sayang, udah pulang sekolah ya kamu ya?
Ada yang nakal gak sama kamu?
Pada baik.
Tadi aku juga ikut pelajaran loh, Ma.
Mama ikut seneng ya, sayang.
Mama beres-beres dulu bentar ya.

Obatnya.
Iya sayang, kenapa? Mama minum obat.
Gak mau minum obat.
Tapi Ma, kata dokter Arman.
Oma harus minum obat ya.
Papa gak butuh kok obat itu.
Cuma bikin perasaan Mami jadi makin gak enak.
Kenapa sih kamu harus maksa kayak gitu?
ini obatnya buang aja ke mama
Gua enggak lepas. Jangan, Ma. Enggak, Mama nggak mau minum obat. Jangan.
Mama tuh gak sakit kok.
Hmm? Yaudah, sekarang gini ya.
Mama pokoknya gak mau minum obat.
Atau enggak Mama keluar dari rumah ini.
Atau sekalian aja Mama terjun.